Desa Huta Ginjang di Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara menawarkan pesona keindahan alam Danau Toba.
Para pengunjung dapat menikmati pemandangan alam Danau Toba dari salah satu tempat terbaik.
Desa ini juga kerap dikunjungi para peminat olahraga udara.
Ingin menikmati pemandangan alam seindah ini?
Berkunjunglah ke Hutan Ginjang di Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara.
Di desa ini adalah salah satu tempat terbaik untuk menikmati pemandangan alam Danau Toba.
Desa Hutan Ginjang dapat dijangkau dalam waktu 20 sampai 30 menit dari Bandar Udara Silangit, Tapanuli Utara.
Desa ini berjarak sekitar 300 km dari kota Medan.
Dari sinilah kita melihat keindahan Danau Toba secara kelimas.
Makanya pemerintah daerah menjadikan tempat ini nanti jangan pakai wisata pertama.
Biarlah di tempat lain, namun inilah endingnya nanti.
Desa Hutan Ginjang berada di
Ketinggian lebih dari 1.400 meter di atas permukaan laut.
Kondisi ini memungkinkan pengunjung menikmati hamparan danau dan perbukitan dengan sudut pandang yang cukup luas.
Di sini luar biasa.
Lalu danaunya itu yang tidak dipunyai oleh daerah-daerah lain.
Selain pemandangan alam, hutan Ginjang juga menawarkan lokasi bagus bagi para peminat olahraga udara atau aerosport.
Dataran tinggi, intensitas angin yang cukup, hamparan bukit dan danau yang terbentang luas.
Membuat para peminat olahraga udara bisa menyalurkan kegemarannya.
Sayangnya, meski lokasi wisata ini memiliki potensi yang cukup besar,
Namun sejumlah fasilitas pendukung seperti penginapan dan air bersih masih minim.
Yan Prabudi, Tapanuli Utara.